Narik gimana sih, Bang? Oma punya hadiah.
Buat Abi, biar Abi seneng. Hadiah apa? Abi nggak mau hadiah. Abi pengennya Tante Dewi.
Oma bawain gantinya Tante Dewi buat kamu.
Dan orangnya baik banget.
Lebih segalanya daripada Tante Dewi.
Jadi kamu udah gak usah inget-inget Tante Dewi lagi.
Emang ada orang yang lebih baik?
Dari Tante Dewi.
Ya jelas ada dong.
Lagian Tante Dewi itu kan.
Dia tuh bukan baik.
Dia itu jahat.
Dia yang bikin kamu cacat kayak gini.
Yang gak bawa kamu ke dokter.
Bawa lari kamu dari rumah sakit.
Itu kan jahat namanya.
Tante yang baru ini.
Temannya Papa Bayu.
Kalian pasti cocok.
Semoga Reva bisa merebut hati Abi.
Supaya Abi lupa sama Dewi.
Iya, Tante, sebentar.

Reva.

lagi lagi untuk kamu ini english lo
Sebelum belajar, Tante ingin ajakin kamu jalan-jalan.

Sebelum belajar, Tante ingin ajakin kamu jalan-jalan.
Ya ampun, aku lupa.
Aku kan pernah ajak Abi muter-muter terus dia hilang.
Gawat, kalau Abi sampai cerita ke Tante Retno.
Hancur semua rencana aku.
Gak pernah bawa kabur. Aku pernah ketemu sama
Sama Abi waktu dia.
Dia dirawat di rumah sakit.
Aku kasihan banget sama dia, Tante.
Dia masih kecil.
Tapi dia udah harus.
Bolak balik rumah sakit.
Syukurlah kalau kalian.
Udah saling kenal.
Abi seneng kan ketemu lagi sama Tante Reva?
Abi ini anak yang.
Ibunya siapa, Tante?
Tante gak tahu.
Anak aku sendiri.
Seharusnya pertemuan ini.
Penuh tangisan dan drama mengharukan.
Kenapa aku gak merasakan apa-apa?
Yang aku rasakan.
Membawa keberuntungan buat aku.
Semua sama kamu, Reva.
aku mau ke rumah
Mending cari angkot lain aja deh.
Lain kali dicek dulu dong, Bang.
Mobil rusak dipakai narik.
Saya tahu siapa perempuan di foto itu.
Pantas selama ini nggak ada respon.
Dari keluarga Tante Retno soal foto ini.
Gak salah lagi.
Seandainya Bayu masih ada.
Pasti masalahnya nggak akan kisruh kayak gini.
Tante jangan sedih kayak gini ya.
Aku yakin kalau Mas Bayu ada.
Mas Boy pasti sedih ngeliat tante kayak gini.
Aku yakin banget Mas Bayu ingin Tante bahagia.
Lagian kan sekarang udah ada Abi di sini.
Aku juga ada di sini.
jika saya juga dipunggung
aku punar menanganmu
aku biarkan kaener
Tante yakin Abi udah kangen kan sama Papa Bayu?
Kalau Papa Bayu masih ada di sini.
Papa Bayu pasti inginnya Abi ada di sini untuk jagain Oma.
Kan Abi udah menjadi penggantinya Papa Bayu sekarang di rumah ini.
Abi, Abi tahu nggak? Kalau Tante Reva tuh juga udah gak punya orang tua sama kayak Abi.
Tapi Tante Reva udah nganggap omanya Abi sama seperti ibunya Tante Reva sendiri.
Jadi Abi boleh kok.
Kalau Abi juga memanggil Tante Reva dengan sebutan Mama.